Kita ke informasi selanjutnya.
Dari 14 peserta Pesta G yang ditangkap di sebuah hotel di Surabaya Selatan.
Minggu kemarin dinyatakan positif mengidap HIV/AIDS.
Hal ini dipastikan setelah ke-14 peserta menjalani cek kesehatan oleh Dinas Kesehatan Kota Surabaya.
Polisi terus mengembangkan kasus gay sex party yang digerebek anggota Unit Perlindungan Perempuan dan Anak.
Di sebuah hotel di kawasan Surabaya Selatan beberapa waktu lalu.
Hasil uji fisik atau cek kesehatan terhadap 14 peserta Gay Sex Party.
Yang dilakukan penyidik bersama Dinas Kesehatan Kota Surabaya cukup mencengangkan.
Lima dari 14 peserta yang sebelumnya dinyatakan sebagai tersangka karena berperan sebagai inisiator acara.
Dinyatakan positif mengidap Human Immunodeficiency Virus atau HIV.
Tingkat akurasi bisa dipastikan lantaran cek kesehatan dilakukan melalui beberapa mekanisme.
Di antaranya pemeriksaan dubur serta alat vital.
Para peserta gay sex party tersebut. Untuk melakukan pengujian fisik dan HIV kepada 14 orang yang kita lakukan penangkapan di Hotel Oval.
Ternyata hasilnya memang mengejutkan bahwa 5 dari antara 14 orang itu dinyatakan positif mengidap HIV. Terkait status HIV, kelima tersangka ini polisi akan menyediakan ruang khusus.
Agar diberikan penanganan berbeda disesuaikan dengan apa yang memang menjadi hak-hak para tersangka.